Tsunami di Selat Sunda membuat minat wisatawan pelesir ke pesisir pantai menurun.
Seperti di obyek wisata Tanjung Kait, Kabupaten Tangerang.
Turunnya jumlah wisatawan ini membuat pendapatan pedagang dan nelayan ikut anjlok.
Kawasan wisata Tanjung Kait yang biasanya ramai kini sepi pengunjung.
Rumor air pasang dan banjir di Tanjung Kait membuat wisatawan enggan berkunjung ke kawasan wisata pesisir utara Tangerang, Banten.
Hal ini diakui para pedagang di sekitar Tanjung Kait.
Pedagang ikan mengaku rugi, begitu juga para nelayan yang masih enggan melaut.
Meski masih harus waspada, kawasan Tanjung Kait disebut aman untuk dikunjungi.